Berangkatnya Prabowo dari Kertanegara, kita akan ke Bidakara.
Sudah ada rekan saya Rifana Pratiwi yang bersama Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahur Muzi di sana.
Ya, selamat malam Budi dan juga Fani.
Memang situasi di Hotel Bidakara ini sudah mulai ramai.
Tamu-tamu juga sudah berdatangan.
Tadi kami melihat datangan dari Ketua DPR Bambang Susatyo, kemudian Ketua Umum Partai Hanura Osman Sabtaodang.
Dan saya juga sudah bersama dengan Ketua Umum P3 yakni Romahur Muzi.
Untuk berbincang sejauh mana sebetulnya persiapan dari paslon 01 atau Jokowi dan juga Kiai Haji Maruf Amin.
Dalam menghadapi debat perdana Pilpres 2019.
Yang tentunya akan menentukan pilihan setelah melihat debat perdana ini.
Kita langsung tanya kepada Mas Romi, sebetulnya seberapa penting debat perdana ini bagi pasangan 01, Mas Romi?
Bahwa kita sekarang mengupayakan debat perdana ini untuk menyampaikan visi dan misi serta positioning pasangan 01.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Soal ke mana mereka akan memilih kita serahkan kepada mereka.
Karena mereka berhak untuk mengetahui siapa yang akan mereka pilih.
Dan mereka berhak mengetahui kalau mereka memilih nanti 17 April yang akan datang.
Kira-kira akan ke mana negeri ini dibawa.
Dan kita juga perlu menyampaikan kepada masyarakat tentang hoax yang selama ini dikembangkan.
Dan kemudian diarahkan kepada paslon.
Satu, khususnya terkait dengan isu-isu yang selalu diviralkan.
Anti komunis, anti asing, anti aseng, kemudian kriminalisasi ulama.
Dan kriminalisasi ulama hari ini merupakan salah satu topik ya.
Karena kan memang hari ini topiknya adalah hukum, HAM, terorisme, dan korupsi.
Nah, ketika kita berbicara penegakan hukum, maka hukum harus bersifat imparsial.
Dan isu yang akan dibawakan oleh paslon 02 kita duga salah satunya adalah isu kriminalisasi ulama, tentu akan kita
Dijawab secara paripurna di sini oleh paslon kita.
Oke, sebetulnya targetnya berapa, Mas?
Untuk bisa menaikkan elektabilitas, Mas?
Sebenarnya kan hari ini alhamdulillah masyarakat sudah memberikan kepercayaan lebih berdasarkan survei-survei yang kita punya hari ini.
Dan angkanya cukup jauh ya, 59 versus 41.
Atau katakanlah yang lebih rendah lagi dengan menghitung swing voters itu kurang lebih 54 versus.
32 begitu. Nah, ini yang
Kemudian sedang kita coba untuk geret para swing voters ini.
Kalau kita bisa mendapatkan separuh saja dari swing voters, kira-kira akan semakin memperbesar kemenangan paslon 01 dibandingkan dengan posisi 2014 yang lalu yang hanya 52 versus 48.
Oke, Mas, ada bocoran sedikit kabarnya nanti pada saat debat perdana Kiai Maruf Amin akan menyelipkan soal ujaran-ujaran keagamaan.
Untuk menunjukkan bahwa pasangan Pak Jokowi dan juga Kiai Haji Maruf Amin adalah pasangan nasionalis religius.
Betul seperti itu, Mas?
Saya selalu bilang sejak beberapa hari yang lalu bahwa Kiai Ma'ruf akan memerankan diri sesuai dengan apa yang beliau hari ini berada.
Yaitu sebagai ulama.
Sebagai ulama yang kualitas ilmunya tentu ini akan melengkapkan pasangan nasionalis religius yang sudah merupakan paten dari Indonesia ini berdiri.
Sejak zaman Bung Karno, Bung Hatta.
Nah, karenanya memang kalau nanti kemudian Kiai Ma'ruf menggarisbawahi apa yang disampaikan Pak Jokowi dengan dalil-dalil yang ada di dalam kitab suci, tentu adalah Al-Quran.
Karena memang mayoritas penduduk Indonesia beragama Islam, itu adalah sekedar penegasan bahwa.
Memilih pemimpin itu pertanggungjawabannya bukan hanya di dunia tetapi juga di akhirat nanti.
Baik, Mas Romi, terima kasih sekali atas waktunya. Nanti kita tunggu bersama bagaimana performa dari pasangan calon nomor urut 01 yakni Jokowi dan juga Kiai Haji Ma'ruf Amin pada debat perdana yang akan kita saksikan bersama pada pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Budi dan juga Fani, kembali ke Anda.
Terima kasih Rifana yang ada di Bidakara.
Tadi kita juga sudah menyaksikan di layar sebelah Anda tadi Prabowo Subianto bersama Sandiaga Uno sudah bertolak dari.
Kediaman Prabowo di Kertanegara menuju ke Bidakara.
Saya akan kembali ke Tama yang masih penasaran. Tama.